Karena dia nggak suka kerjaan saya.
Bukan cuma gak suka.
Tapi dia juga merasa malu.
Sekarang kan kerjaan kamu udah nggak seperti dulu.
Tapi hubungan saya sama dia.
Udah terlanjur nggak benar.
Kang Ujang sama Kang Cecep tadi mau ke mana ya?
Kamu mah kebiasaan suka nanya saya.
Kang Ujang sama Kang Cecep gak pernah bilang.
Kalau pergi, pergi ya pergi aja.
Yang cemumun bisa nebak.
Saya sama dia masih sama-sama terlalu muda.
Orang tua dia takutnya kenapa-napa.
Takut terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Saya sama dia.
Tapi sesudah nikah.
Justru malah terjadi sesuatu yang tidak diinginkan.
Saya sama dia.
Belum siap berumah tangga.
Itu belum dipakein gula.
Kopi itu bukan kolak.
Jangan dipakein gula.
Gula itu bisa merusak rasa kopi.

Kapan?
Esi mau diajak ke sini.
Maksud kamu ikut pindah ke sini?
Esi harus nemenin Safira di Bandung.
Sampai nanti Safira beres kuliah.
Hebat ya Neng Sapira.
Di kota mah.
Kalau udah beres kuliah.
Nanti Neng Sapira jadi apa?
Dia kuliah di Fakultas Ekonomi.
Jadi apa tuh?
Waktu masih pacaran.
Gak punya uang.
Tetap bisa bahagia.
Karena punya pacar.
Begitu udah nikah.
Gak punya uang.
Butuh uang buat kontrakan.
Sama buat macam-macam keperluan.
Kamu belum punya kerjaan?
Patungan dua keluarga.
Umur Safira sekarang.
Gak lama lagi umurnya sudah cukup buat nikah.
Kalau bisa beres dulu kuliahnya.
Terserah nanti mau nikah sama siapa.
Nggak harus ganteng.
nggak harus ganteng
Kan bapaknya juga kayak gini.
Nggak harus kaya.
Nggak harus berpangkat.
Nggak harus pinter.
Kan bapaknya juga gitu.
Yang penting jujur sama mau kerja.
Seperti dulu waktu saya ngelamar Esi.
Si emak, calon mertua saya.
Waktu itu juga nggak ngasih banyak syarat.
Itu udah ada garisnya.
Tinggal gimana kita berusaha buat ngedapetinnya.
Rumah tangga saya bermasalah.
Sejak awal-awal pernikahan.
Penyebab utamanya masalah ekonomi.
Nggak jelas kerjaannya apa.
Nggak jelas penghasilannya berapa.
Sampai istri saya akhirnya terpaksa ikut kerja juga.
Rumah tangga kamu bermasalah.
Tapi bisa punya anak dua.
Kan tinggalnya satu rumah, Cep.
Tidurnya juga satu kamar.
Waktu saya mulai ikut.
Pas mau punya anak kedua.
Setiap hari mulai bisa dapat uang.
Biarpun gak banyak.
Bisa dibilang cukup lah.
Tapi istri saya nggak mau terima.
Karena dia nggak suka kerjaan saya.
Bukan cuma gak suka.
Tapi dia juga merasa malu.
Sekarang kan kerjaan kamu udah gak seperti dulu.
Tapi hubungan saya sama dia.
Udah terlanjur nggak benar.
Bunda, kakak udah pulang. Soal.
Saya merasa dapat perhatian.
Saya juga butuh perempuan yang bersikap manja ke saya.
Saya dapetin semuanya dari Serena.
Terus kamu mau ninggalin istri kamu?
Bunda masak apa?
Kesukaan kamu, sayur bayam sama goreng tempe.
Asi juga suka sayur bayam sama tempe.
Sekarang waktunya makan.
Berantemnya nanti kalau sudah selesai makan.
Ini makan siang ya?
Kalau makan malam nanti malam tahu.
Sekarang udah sore, bukan masih siang tahu.
Bunda kan udah bilang, makan dulu.
Berantemnya nanti kalau sudah selesai makan.
Anak kamu umurnya berapa?
Nama lengkapnya siapa?
Nama lengkapnya kan Yati Octavia.
Di filmnya Rhoma Irama kan gitu.
Terserah kamu aja.
Saya cuma bisa mendoakan.
Semoga kelak ketika umurnya nanti sudah cukup buat menikah.
Semoga anak kamu ketemu sama Pangki Suwito.
Bukannya sama Rhoma Irama?
Gimana nanti aja lah.
Anak kamu umurnya baru 5 tahun.
Gak usah kita pikirin.
Kalau nanti umurnya udah cukup buat menikah.
Dia bakal ketemu sama siapa?
Sekarang kita pulang dulu.
Di sini.
Di
Depan.
kita pulang dulu
kita pulang dulu
Di sini.
kita pulang dulu
Aja.
kita pulang dulu
kita pulang dulu
kita pulang dulu
kita pulang dulu
kita pulang dulu
kita pulang dulu
kita pulang dulu